Seluruhnya bahwa di musyawarah Majelis Syuro itu bukan hanya sekedar menetapkan.
Berdasarkan juga kita meminta masukan-masukan dari berbagai daerah.
Nah, dari situlah kemudian kita mengambil kesimpulan.
Yang itu akan diputuskannya di musyawarah Majelis Syuro. Ya.
Jadi itu bukan hasil kemudian asal kemauan pribadi-pribadi.
Nah, cuma apa yang ingin diinginkannya itu yang belum tahu.
Mungkin nanti setelah ada komunikasi dan sebagainya mungkin baru kita.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.